Wah, kalau ini Mas sangat setuju banget.
Kamu bisa nggak cari tempat les yang cocok dan tepat buat dia?
Sekaligus yang bagus, tempatnya juga nyaman.
Kamu mau kan bantuin Mas nyariin?
Mas, kebahagiaan Mas ada di Reva.
Dan kalau aku udah ngeliat Mas bahagia.
Aku juga akan ikut bahagia.
Tapi kalau Mas murung-murung kayak kemarin.
Aku juga ikutan murung.
Baiklah, tanpa basa-basi.
Kita akan perkenalkan teman baru kalian.
Perkenalkan diri kamu sekarang.
Re, kok lo bisa di sini sih?
Iya, soalnya gue gak jadi pindah.
Kayaknya gue emang bener-bener gak bisa jauh-jauh dari temen-temen gue yang nakal ini.
tapi ya udah
Agama kan waktu masalah keluarga, ingat gak? Oh iya. Yang lagi itu soal nyokap.
Bokapnya mau cerai itu kan?
Ya, ini pasti ada hubungannya sama itu tuh.
Yaudah kita temuin boy sekarang yuk.
Udah aman? Udah harmonis lagi?
Ya terakhir kan gue denger.
Alhamdulillah, tapi kok bisa ya, Boy?
Lo hebat banget bisa bikin nyokap bokap lo gak jadi cerai.
Ya, itu juga kan berkat Adriana.
Oh, jadi Adriana tuh nyamperin lu sampai ke pengadilan agama?
Enggak, kebetulan kan waktu itu kan nyokap gue tuh masih deket sama Adriana.
Jadi wajar lah kalau Adriana bantuin nyokap gue.
Tapi kan masalah itu udah lewat.
Gak usah dibahas lagi lah.
Ah, banyak nanya lu.
Gangguin orang belajar aja.
Sabar, gue buka jaket dulu lah.
Bentar ya, Boy ya.
gak usah banyak nanya sama boy
Ntar boy malah curiga lagi.
Sekarang gue udah punya jawaban yang tepat buat Reva.
Yaudah, kalau gitu lo yang kasih tau Reva ya.
Tapi soal rekaman video Adriana tuh gimana?
Kalau itu mendingan kita keep dulu deh.
Kalau sampai kita kasih tahu ke bokapnya Reva, bakal kacau urusannya.
Demi hubungan Reva sama Boy.
Mas bahagia banget.
Karena Mas melihat kamu sudah mulai bicara lembut sama Reva.
Dan Reva pun bicara lembut sama kamu.
Kamu semakin terlihat sangat memperhatikan Reva.
Kamu terlihat semakin sayang sama Reva.
Terima kasih, sayang.
Aku ngelakuin ini karena aku mencintai Mas.
Dan aku sekarang baru sadar.
Kalau aku mencintai Mas, aku juga harus mencintai Reva.
Kan satu paket.
Walaupun sebenarnya awalnya agak susah sih aku menerima sikapnya Reva yang sama aku suka kasar.
Dan susah nerima keberadaan aku.
Ya itu tahap yang wajar lah.
Supaya dia bisa menerima aku sebenarnya.
Jadi ya aku berusaha sabar.
Aku berusaha melakukan yang terbaik.
Karena aku cinta sama kamu, Mas.
Terima kasih, sayang.
Mas tidak salah untuk mencintai kamu.
Mas tidak salah untuk mencintai orang yang secantik kamu, sebaik kamu.
Tapi aku nggak mau loh, Mas, kalau Reva itu banyak main-main.
Maaf nih, aku bukan ngelarang karena aku sirik.
Atau aku gak mau Reva bahagia.
Tapi kan dia udah kelas.
3. Dia harus banyak belajar.
Dan dia harus fokus sama sekolahnya dia.
Mas sangat setuju.
Atau kayak yang.
Panggil guru gitu-gitu, Mas.
Itu kan demi kebaikan Reva.
dia kan udah kelas tiga
3. Dia harus serius mikirin sekolah dan masa depannya dia.
Ya untuk bekal ke depannya juga sih, Mas.
Wah, kalau ini Mas sangat setuju banget.
Kamu bisa nggak cari tempat les yang cocok dan tepat buat dia?
Sekaligus yang bagus, tempatnya juga nyaman.
Kamu mau kan bantuin Mas nyariin?
Mas ada di Reva.
Dan kalau aku udah ngeliat Mas bahagia.
Aku juga akan ikut bahagia.
Tapi kalau Mas murung-murung kayak kemarin.
Aku juga ikutan murung.
Terima kasih, sayang.
Terima kasih buat semuanya.
Terima kasih Tuhan yang telah menghadirkan pasangan hidup yang begitu baik untuk B.
Semua ini aku lakuin demi kamu.
Aku mau bikin Reva super duper sibuk banget.
Dan dia gak punya waktu untuk berduaan sama kamu, Boy.
Karena seharusnya kamu selalu berduaan sama aku.
Dan itu akan terjadi.
Lihat aja nanti, Boy.
Kita akan selalu bersama.
Saya sekarang ingin mengingatkan ke kalian.
Kalau ini adalah akhir semester.
Jadi kalian harus giat belajar.
Jangan cengar sana cengir sini.
Terutama kamu, Yan.
Kamu kan ranking 1 di kelas ini.
Loh, bukannya Boy yang selalu ranking 1, Pak?
Ian kan ranking 1.
Jadi ikut ngomong nih, Pak.
Maaf nih Pak sebelumnya Pak.
Bukannya kita nggak perlu sekolah tinggi tinggi ya?
Dalam kehidupan kita yang sekarang ini.
Kesuksesan itu bukan cuma dari otak, Pak.
Tapi dari nasib.
Ya saya emang udah.
Udah gak perlu ngerasa sekolah tinggi tinggi lagi, Pak.
Saya kan udah sukses.
Duit udah banyak.
Jadi udah bisa buka usaha, udah punya modal.
Bapak Haikal?
Sok kamu, Yan.
Sekecil apa pun uangnya.
Akan cukup jika digunakan untuk hidup.
Tapi sebanyak apa pun uangnya.
Tidak akan pernah cukup jika untuk memenuhi gaya hidup.
Kesuksesan bukan nilai dari uangnya ya.
Sekolah tinggi itu.
Semata-mata bukan hanya untuk pencapaian kesuksesan materi.
Tapi lebih pada mencetak manusia yang beradab dan berbudi.
Ternyata Pak Amir itu orangnya bijak juga ya.
Bener tuh, Pak.
Jadi orang kaya cuma-cuma.
Dan bukan dari hasil sendiri.
Itu tidak bisa dibanggakan.
Ye, gue kepret duit lo.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Sekarang keluarin tugas kalian.
Bagusnya gue cari tempat Reva di mana ya?
Gue harus cari tempat bimbel.
Sama kursusnya itu yang harus agak jauh banget.
Karena supaya dia kehabisan waktu untuk berduaan sama Boy.
Tapi di mana ya?
Gimana perkembangannya, Adriana?
Ya, Mas B sekarang ini makin cinta sama Adriana.
Tapi mama harus bantuin Adriana.
Seperti kesepakatan mama, perjanjian mama.
Kalau mama mau bantuin Adriana untuk balikan sama Boy.
Mama udah restuin kan?